Nah, saat ini sang komentator jebret ini sudah mulai menduduki wilayah keemasan kita nih. Menguasai Kita nih. Menguasai.
Meja bundar kita, meja panas, kursi panas. Halo, good morning. Oh, di sini. Good morning. Halo. Selamat pagi, Bung. Pagi. Apa kabar? Semangat. Oh, semangat ya. Ya.
Indonesia banget dong ya. Hari ini nih kita harus semangat nih Brunei lawan Indonesia. Apa yang sudah dipersiapkan?
Buat jadi komentator nanti? Saya mau persiapan biasanya dari pagi. Tapi karena CNN undang saya kurangi.
Persiapan saya untuk bisa langsung ada di depan pemirsa CNN dulu kan. Oh, tapi tetap lah ya, kita selalu.
Menantikan komentar-komentarnya gitu kan. Tapi gini, dibandingkan dengan komentator-komentator yang
Lain. Kenapa Bung Valentino Jebret ini lebih milih nyeleneh aja deh? Iya, saya sih sebenarnya paling
Nggak mau untuk mengcompare diri saya dengan komentator lain karena masing-masing punya gayanya.
Sendiri. Tapi kalau mereka ngomentarin saya, ya itu terserah mereka.
Lah ya. Suka nyinyirin saya, suka julid sama saya nggak terlalu peduli. Oh ada, oh bukan ya, jangan julid kita. Mungkin jangan-jangan.
Prabu itu termasuk. Tapi enggak, Saya, tapi yang jelas begini, saya pernah baca. Untung dia nggak ada di sini. Nah,
Ini yang banyak orang nggak tahu, saya itu suka baca ya. Saya baca begini, kita harus terbiasa.
Untuk tidak jadi biasa sehingga kita jadi luar biasa. Biasa. Nah, kalau yang lain-lain itu punya gaya.
Yang sama dengan kelebihan mereka sendiri-sendiri, saya juga harus punya dengan gaya saya sendiri. Nah.
6 tahun, tahun 2006 itu sampai dengan 2012.
Gaya saya gaya seperti teman-teman yang lain. Sampai akhirnya 2013 pertama kali Jebret keluar.
Itu kemudian juga membuat saya ganti gaya dan makanya jadi rame. Terus baru setelah itu sampai.
Dengan hari ini itu terus ditambah sehingga akhirnya terbentuklah gaya seperti ini. Tapi
Tidak ada yang lain tujuannya selain kalau kita jadi komentator timnas untuk membantu timnas.
Memenangkan pertandingan begitu sih sebenarnya. Awalnya gimana sih Bung Valen bisa menemukan kata-kata jebret, tendangan?
Keluar begitu saja Atau gimana? LDR itu tadi. Spontan atau gimana? Makanya ini di CNN kan ya, berarti harus kelihatan pinter ya. Jadi ada yang bilang if you
Fail to plan, then you plan to fail. Jadi kalau memang kita nggak merencanakan, maka kita udah menyiapkan.
Untuk gagal. Nah, saya melakukan persiapan. Nah, persiapan itu cukup panjang juga untuk mencari tahu apa yang
Bisa yang pas dengan segmentasi sekarang. Nah, segmentasi sekarang populasi di Indonesia itu.
Youth, women, and netizen. Nah, mereka rata-rata juga kadang-kadang mulai nggak nonton bola. Kenapa? Karena biasanya.
Berantem remote dengan suaminya. Benar. Kalau anak-anak muda lebih senang, ntar juga lihat hasil akhirnya ada di
Sosmed. Nah, penonton bola walaupun nggak suka dengan gaya saya, penonton bola lama pasti akan tetap.
Terpaksa nonton karena dia suka bola. Nah, bagaimana caranya mencari cara gap tadi supaya penonton
Bola yang memang udah eksis ini dengan yang kita coba mencari untuk dia ikutan nonton, bisa kita grab.
Nah, itu yang kemudian akhirnya kami coba lakukan research dan keluarlah menggunakan.
Istilah-istilah baru gitu loh. Kami berarti ada tim juga nih di balik dari komentar-komentarnya Bung.
Oh iya, saya punya beberapa teman yang diajak diskusi, saya punya beberapa mentor yang merupakan
Orang-orang yang udah lama di televisi yang bisa memberikan masukan kepada saya. Jadi nggak seperti.
Sekonyol yang dipikir orang langsung, tapi karena memang juga ditambah spontanitas, sehingga kemudian.
Kelihatannya saya asal-asalan gitu. Padahal untuk jadi
Asal-asalan tapi serius itu susah loh. Bener, bener, bener banget. Bingung kan? Tapi memang, iya. Bingung. Tapi gini, ada banyak sekali komentar-komentar kan. Saya masih mencerna kata-kata itu. Ada banyak komentar positif, negatif. Masih mencerna ya. Iya.
Kalau Bung Fani sendiri melihatnya tuh kayak gimana sih? Kan ada yang oke, emosi kita tuh jadi ikut terbakar juga.
Karena komentarnya Bung Valen, tapi ada juga yang aduh berlebihan banget sih ini komentar. Ya, artinya begini.
Kalau dalam sebuah if you, ntar terlalu pinter gitu kelihatannya ya. Ketika kita memutuskan sesuatu pasti ada orang yang akan
Setuju dan tidak setuju. Makanya saya untuk yang tidak setuju sih udah langsung bilang, aku maafin kalian.
Oh, sengaja. Nggak ada masalah juga. Nah, saya udah bicara juga dengan beberapa senior-senior saya, artinya begini. Kalau
Orang yang tidak adaptif dengan perkembangan zaman pasti akan merasa terganggu. Gitu. Tapi kalau orang yang
Memang ngelihat zamannya sekarang seperti apa, dia pasti akan tahu bahwa kita memang harus selalu.
Berubah. Katanya kan yang tidak berubah itu sendiri adalah perubahan itu sendiri kan. Perubahan itu sendiri. Makanya saya coba dengan cara
Itu dan enggak, yang akhirnya naik kan memang sebenarnya kosakatanya. Tapi sebenarnya kalau kita runut itu.
Ada beberapa modelnya. Satu itu adalah jargon, kedua kosakata, ketiga itu adalah kutipan para pejuang.
Keempat adalah kutipan motivasi. Kelima adalah lagu-lagu perjuangan. Keenam adalah kutipan-kutipan.
Yang memotivasi. Jadi ada 6 yang kita coba rangkum dalam sebuah pertandingan. Oke. Jadi
Siapa pun mungkin belum tentu bisa untuk kayak begitu. Jadi saya sombong memang. Nah, kalau kita lihat.
kutipan kutipan atau jargon jargon ini di di layar nih bung palen sebentar nah ini ya sebetulnya kek sepuluh yang menangkan perubahan yang diberikan oleh pemerintah yang memotivasi

Artinya apa? Gelandang pekerja keras. Penimba sumur itu pekerja keras. Benar. Capek banget dia sendiri.
Capek banget. Gitu ya. Tadi followersnya udah bilang ada yang lebih capek katanya gelandang.
Pengaduk dodol. Tapi kan saya nggak mungkin juga pengaduk dodol gitu loh. Artinya kita kan juga
Seleksi sebenarnya.
Alasannya dibalik itu.
Jadi pada intinya ini setiap istilah itu ada maksudnya.
Gelandang penimba sumur tuh artinya dia yang bergerak sendirian.
Iya, dia gelandang pekerja keras. Pekerja keras.
Kalau umpan membelah lautan.
Umpan membelah lautan itu kalau bahasa kerennya terupas.
Itu umpan terobosan.
Saya juga tahu.
Saya tahu betul kata-kata itu.
Tapi untuk orang yang nggak ngerti bola.
Apa sih Trupas?
Apa sih umpan terobosan?
Begitu saya bilang umpan membelah lautan.
Oh, dibelah ya di antara dua pemain.
Di sela-sela seperti itu.
Jadi mempermudah orang untuk mengartikulasikan dan memvisualisasikan apa maknanya.
Kalau umpan kepepet ini?
Umpan kepepet begini.
Ada pemain yang terlalu lama pegang bola.
Katanya kan gitu kan.
Jadi orang suka gregetan. Nah, ketika dia
Ketika dia udah terpaksa harus ngoper.
Baru dia ngoper.
Makanya saya bilang kepepet.
Harusnya diumpannya dari sebelumnya.
Padahal itu peluang 24 karat.
Karena selalu orang bilang peluang emas.
Kenapa sih kita nggak nemuin kata baru?
Karena orang Indonesia terkenalnya apa?
Terkenalnya downloading daripada uploading.
Terkenalnya produktif daripada konsumtif.
Terkenalnya make daripada menciptakan.
Kenapa kita nggak mencoba menciptakan?
Peluang emas, peluang 24 karat.
Bedanya di mana?
Teman saya bilang peluang yang berlian.
Tapi orang udah terlalu dengan kata-kata.
Dengan kata-kata. Betul, stick.
Dan kemudian merasa kalau yang baru itu bukan sesuatu yang baru.
Nah, Mas, Bung Valen.
Sama aja sih sebenarnya.
nah ini setiap punya istilahnya masing masing loh
Nah, kalau kita lihat kan istilah-istilah semacam
Soalnya Simanjuntak.
Nah, kalau kita lihat kan sebenarnya istilah-istilah semacam ini sering muncul di sepak bola kampung gitu ya.
Nah, apakah juga belajar dari situ akhirnya mengubah pola pikir menjadi, oh, gua komentator pengen beda dari yang lain nih.
Gue mencoba untuk jadi komentator yang kayak gini gitu.
Dan saya terus terang mengatakan saya gede di Srengseng Sawah, daerah Jagakarsa.
Teman saya tuh anak-anak Cipta Jaya, Andritany segala macam.
Di sana kalau nendang bola kenceng jebret.
Di sana kalau ada pertandingan-pertandingan 17-an, komentator tarkam.
Nah, sekarang lapangan di sana yang dulu nggak pada tahu sekarang pada pakai.
Karena pemain-pemain klub-klub luar, klub-klub di Indonesia sekarang suka pakai di sana.
Sikon 13, Sikon 14, lapangannya tentara di sana.
Komentator di sana memang menginspirasi saya.
Dan tahu nggak sih bahwa ternyata penonton bola kita lebih banyak memang yang seperti itu.
Yang suka dengan keramaian, yang suka dengan kata-kata yang unik dan lain sebagainya.
Malah sebenarnya saya punya apa? Saya bisa dibilang blessing in disguise.
Aja karena saya udah di TV.
Kalau teman-teman lain di Tarkam itu punya kesempatan yang sama.
Saya pikir banyak yang jauh lebih heboh dari saya sebenarnya.
Jadi salut buat mereka malahan.
Iya, justru kata-kata kalau menurut saya ini secara subjektif aja begitu kan.
Bagaimana melihat komentar-komentarnya Bung Faldo ini?
Memang komentar-komentar yang keluar sebenarnya saya pun ingin keluarkan.
Tapi nggak tahu kata-kata itu apa.
Nah, Bung, coba kami punya satu video untuk Anda.
Silakan bantu komentar sekarang juga.
Ini kan tanpa persiapan kan.
Katanya kan persiapannya pagi-pagi di CNN.
Ini ada satu untuk latihan untuk Bung Valen.
Coba kita lihat dulu.
Di plasma nih di belakang nih. Iya. Enggak.
Indonesia lawan Myanmar. Nah, komentar deh.
Ya, kita lihat Amara Sabesi memberikan umpan membelah lautan.
Kita lihat kepada rekan saya dan
Sebuah tandukan Garuda Pancasila dilakukan oleh Egy.
Kelok 9 melakukan sebuah heading menyamakan kedudukan.
Satu-satu sujud syukur akan ia lakukan.
Inilah dia Egy Kelok 9.
Pemain yang merupakan harapan kita berasal dari Medan.
Menerima umpan antar benua daripada Sabesi.
Mengenai Mister ditonjok.
Oleh penjaga dan di heading dengan sangat-sangat sangat jebret.
Mendapatkan umpan bola lautan.
Tendangan efek jera.
Jika engkau ingin mendapatkan mutiara.
Maka engkau akan harus mengambil di dasar lautan.
Itulah dia yang dilakukan oleh Egy Kelok 9.
Anak Medan ini.
Jadi seru kan?
Itu ngatur nafasnya gimana tuh?
Makanya saya punya sekolah presenter.
Eh, jangan jualan di sini ya.
Kita memang selalu melihat Bang Valen ini selalu mengomentari pertandingan sepak bola.
Tapi kalau yang ini gimana?
Ini pertandingan yang lain.
Ini beda daripada biasa yang dia.
Dilakukan oleh Bang Valen.
Coba kita lihat dulu nih.
Ini pertandingan olahraga lain.
Ganda putra Indonesia melakukan backhand smash lagi.
Kita lihat dilakukan oleh pebulu tangkis ganda kita.
Gideon kita bisa lakukan smash kali ini.
Gideon sukses meraih gelar All England Indonesia.
Membuat Indonesia Raya berkumandang di London All England.
Berarti kalau
Karena saya bisa di semuanya gitu.
Jadi kalau belagu memang saya tuh.
Ya udahlah ya.
Kita kayaknya nggak boleh lama-lama bareng sama Bang.
Semakin tergusur nanti.
Mungkin ya.
Ini mah yang baik dan
Nanti sore aja berarti ya.
Kita bisa menantikan Indonesia Brunei.
Itunya gimana kira-kira?
Prediksi estimasi.
Ini juga punchline saya yang harus saya sampaikan bahwa saya menjadi komentator timnas, khususnya timnas bukan klub.
Saya berasal dari supporter. Gitu.
Saya adalah supporter yang memang berkahnya juga menjadi komentator.
Jadi apa yang saya utarakan murni bukan sensasi, tapi apa yang saya rasakan ketika saya berada di stadion-stadion untuk mendukung timnas.
Semua pertandingan timnas saya saksikan.
Artinya saya menyuarakan supporter, makanya saya selalu ajak supporter untuk berdoa.
Untuk bisa membawa Indonesia bisa meraih kemenangan.
Saya akan selalu mengajak para pendukung Indonesia di mana pun berada yang menyaksikan.
Kita terus berikan dukungan, berdoa.
Bukan selalu bilang ya Indonesia sih.
This is the time for we unite as an Indonesians.
Dan kita harus bisa bersatu walaupun lewat TV kita doakan bareng-bareng.
Saya yakin doa itu seperti angin.
Nggak kelihatan tapi kerasa dorongannya.
Dan itu yang harus kita buat untuk bangsa kita Indonesia ini.
Intikan yang negatif, buat yang positif.
Itu aja susah banget.
Oke, Berdoa bareng-bareng ya untuk Indonesia versus Brunei. Terima kasih.
Nanti sore mudah-mudahan kita bisa menang besar.
Simanjuntak sudah hadir.
Selanjutnya kita punya informasi lain.
Tepatnya dari tetangga Indonesia, Singapura, yang akan mempunyai presiden perempuan Muslim pertama.
Ya, Halimah Yacob ini hari ini akan dilantik menjadi Presiden Singapura.
Informasinya kami hadirkan.